Sementara itu Presiden Joko Widodo kembali mengunjungi Papua.
Pembagian makanan tambahan dan peresmian 6 infrastruktur kelistrikan menjadi agenda Presiden di hari pertama.
Mengawali kegiatannya di Papua, Presiden Jokowi meninjau program pemberian makanan tambahan.
Kepada ibu hamil, anak balita, dan anak sekolah.
Selain itu, Presiden juga meresmikan 6 infrastruktur kelistrikan di Papua dan Papua Barat.
Presiden mengapresiasi langkah PLN dalam membangun infrastruktur kelistrikan di Papua.
Namun target PLN di tahun 2020, semua kecamatan Papua terang benderang diminta dipercepat setahun oleh Presiden.
Dioperasikan. Keenam infrastruktur kelistrikan lebih kurang senilai 989 miliar tersebut terdiri antara lain. Memang pekerjaan tidak mudah di sini. Bukan hanya berkaitan dengan listrik, berkaitan dengan konektivitas antar kabupaten berupa jalan. Membangunnya tidak mudah. Tebing-tebingnya sangat curam. Saya
Informasi dari sini, Pak, ini dari section ini ke sini sangat berat, Pak. Jurangnya sangat dalam sekali dan kita memerlukan waktu.
Saya tahu, saya sampaikan saya tahu, tapi saya minta target ini harus dipenuhi.
Selalu saya berikan semangat seperti itu.